Kontras menilai kurangnya detil penjelasan polisi atas peristiwa 21-22 Mei yang dilakukan 11 Juni kemarin.
Menimbulkan bias informasi dan merugikan masyarakat.
Sudah ada Yati Andriani, Koordinator Badan Pekerja Kontras di kantor Kontras. Selamat malam, Mbak Yati.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mbak Yati, Anda melihat ada bias informasi masyarakat dirugikan.
Apakah ini Anda lihat sejak pertama kali penanganan kasus ini dijabarkan oleh polisi?
Kita tahu ada beberapa kronologi yang disampaikan dan terbaru adalah yang kemarin.
Mbak Putri, saya sebelum kita sampai pada persoalan bias informasi.
Saya ingin menyampaikan terlebih dahulu bahwa apa yang kami maksud dengan bias informasi.
Adalah apa yang disampaikan dalam keterangan siaran pers kemarin.
Tentu itu adalah upaya atau langkah yang baik yang dilakukan oleh kepolisian.
Untuk memberikan informasi kepada publik.
Dan mengingat peristiwa ini adalah salah satu peristiwa yang besar dan menjadi perhatian publik.
Kami belum melihat dari keterangan tersebut pertanyaan-pertanyaan publik.
Atau informasi informasi yang diharapkan oleh publik dijelaskan dengan baik dan benderang dalam siaran pers kemarin.
Nah, kami khawatir kalau hal-hal yang penting tersebut tidak segera dijelaskan.
Diungkap fakta-faktanya, temuan-temuan dari kepolisian.
Justru nanti akan memperuncing lahirnya bias informasi, prasangka, praduga, dan seterusnya begitu.
Demikian yang kami maksud dengan bias informasi.
Kami memang memberikan beberapa catatan dan rekomendasi sebetulnya kepada kepolisian.
Untuk secara berimbang, proporsional.
Dan menyeluruh dalam melakukan pengungkapan peristiwa ini.
Termasuk dalam memberikan keterangan dan informasi kepada masyarakat.
Salah satu hal yang menjadi perhatian publik dan perhatian masyarakat adalah
Mengenai meninggalnya atau jatuhnya korban jiwa dalam peristiwa ini.
Ini salah satu peristiwa kunci sebetulnya, tetapi kita sangat menyayangkan.
Karena dalam siaran pers yang disampaikan kemarin,
Tidak ada penjelasan secara spesifik siapa yang bertanggung jawab dalam peristiwa tersebut.
Sehingga menyebabkan jatuhnya korban.
Jiwa, apa yang menyebabkan kematian para korban.
Siapa yang bertanggung jawab atas peristiwa yang menyebabkan jatuhnya korban?
Padahal sampai sekarang baik masyarakat maupun keluarga korban menunggu kepastian hukum.
Menunggu kejelasan dari pihak yang berwajib.
Seperti kepolisian, penegak hukum, Komnas HAM, dan lain-lain.
Untuk memberikan informasi tersebut.
Dan sayangnya informasi tersebut justru tidak diberikan.
Dari data-data atau upaya
Upaya-upaya penggalian informasi yang kami lakukan misalnya.
Dari foto-foto atau video-video yang kami dapatkan.
Dari sejumlah korban teridentifikasi dugaan luka akibat tembakan.
Tetapi ketika keluarga korban menyerahkan sejumlah bukti kepada kami.
Yang kami dapatkan hanya surat kematian yang menjelaskan, yang menyatakan bahwa kematian akibat cedera lainnya.
Tapi tidak dijelaskan cedera lainnya.
Nah, dalam konteks ini.
Kami merasa sebenarnya kepolisian punya kapasitas yang sangat profesional.
Sangat bagus dan kuat gitu ya untuk bisa menyegerakan.
Mengidentifikasi dan menjelaskan kepada publik dengan mengidentifikasi luka yang ada.
Mengidentifikasi bukti-bukti yang ada di dalam tubuh korban.
Dan kemudian kalau memang itu menggunakan senjata.
Apakah menggunakan peluru tajam atau tidak menggunakan peluru tajam.
Dan kami rasa kepolisian.
Sangat mumpuni untuk bisa mengidentifikasi atau menyelidiki kasus ini.
Tetapi kami mempertanyakan kenapa justru peristiwa ini tidak disampaikan dalam siaran pers yang kemarin.
Itu yang pertama, Mbak.
Yang kami khawatirkan kalau ini tidak segera dijelaskan akan terjadi bias informasi.
Mbak Yati, apakah kemudian Kontras juga melihat bahwa
Pasti sudah mendapatkan informasi terkait dengan adanya pemberian informasi yang sangat terbatas kepada keluarga.
Kemudian juga dalam konferensi pers yang kemarin.
Ada kemudian pertanyaan wartawan.
Bagaimana dengan dalangnya? Mengapa belum diungkap?
Dan polisi mengatakan, oh itu nanti satu-satu.
Jadi Anda melihat masih begitu banyak hal yang.
Apakah ini ditutup-tutupi atau Anda merasa memang polisi belum sampai ke sana kesimpulannya?
Ya, pertama kami memahami ya bahwa kepolisian masih dalam proses penyelidikan.
Untuk mengungkap masalah ini gitu.
Tapi namun demikian kami tetap meminta kepolisian juga menempatkan prioritas tertentu dalam mengungkap kasus ini.
Mengingat misalkan seperti yang tadi Mbak Putri sampaikan.
Sangat sulit untuk mendapatkan fakta-fakta informasi yang valid gitu ya.
Mengingat begitu banyak fakta atau informasi-informasi yang bertebaran di media sosial dan berbagai platform lainnya.
Sementara sejumlah pihak yang seharusnya dapat memberikan keterangan kepada
Keluarga korban maupun kepada organisasi seperti Kontras sebagai salah satu pemantau isu hak asasi manusia.
Dan juga Komnas HAM dan lembaga-lembaga yang lain juga kesulitan untuk mendapatkan informasi itu.
Karena pihak rumah sakit tidak dapat memberikan informasi tersebut.
Dan satu-satunya sebetulnya adalah kepolisian yang harusnya dapat memberikan informasi tersebut secara gamblang.
Terbuka dan benderang, tetapi itu juga tidak dilakukan.
Keluarga korban sendiri juga sudah berupaya sebetulnya.
Untuk meminta penjelasan ke Komnas HAM, termasuk ke Kontras.
Apa sebetulnya menyebabkan kematian mereka.
Nah, karena ini terkait dengan barang bukti, karena ini terkait dengan informasi yang harus valid.
Seharusnya menurut kami informasi-informasi yang valid itu tidak perlu ditutup-tutupi gitu ya.
Informasi yang valid itu kalau memang sudah ditemukan faktanya, petunjuknya, buktinya, informasinya.
Itu harusnya bisa segera disampaikan khususnya bagi keluarga yang mengharapkan.
Fakta kebenaran dalam peristiwa ini.
Bagaimana dengan kita tahu bagaimanapun juga polisi juga disoroti pada saat 21 dan 22 Mei itu.
Ada video yang beredar yang di mana polisi melakukan kekerasan.
Tapi bagaimanapun sekarang penyidikan juga dilakukan oleh polisi.
Apakah Anda juga melihat bahwa ini juga bisa mengundang tanda tanya?
Saya ingin menempatkan pertama.
Begini, kritik atau masukan atau pendapat yang kami sampaikan.
Termasuk dalam kesempatan kali ini.
Ini sebetulnya sebagai upaya kita semua untuk mendukung dan memastikan agar kepolisian betul-betul menyeluruh.
Betul-betul transparan, betul-betul akuntabel dan independen dalam mengungkap peristiwa ini.
Nah, bagaimana transparansi itu dibangun, bagaimana independensi itu dibangun?
Bagaimana netralitas itu dibangun? Menurut kami yang pertama tentu saja.
Adalah dengan memberikan informasi yang sejelas-jelas.
Termasuk yang tadi Mbak Putri sampaikan di antaranya.
Saat ini ada berapa banyak sebetulnya masyarakat yang ditangkap dan ditahan?
Di mana mereka berada? Bagaimana akses atau jaminan prinsip-prinsip fair trial?
Terhadap mereka yang hari ini ada di bawah tahanan kepolisian.
Dan bagaimana juga sebetulnya penanganan terhadap mereka yang diduga juga mendapatkan kekerasan dan penyiksaan.
Ketika ditangkap, ditahan, dan ada di bawah kepolisian.
Harusnya itu semua juga dapat dijelaskan oleh kepolisian begitu ya.
Termasuk misalkan sempat beredar satu video yang viral ya di tengah-tengah masyarakat.
Dan kemudian kepolisian sempat mengkonfirmasi bahwa betul.
Apa itu adalah dilakukan oleh anggota kepolisian, tetapi juga tidak dijelaskan sampai sekarang.
Bagaimana penyidikan atau upaya-upaya penegakan hukum terkait dengan kasus-kasus ini?
Nah, kalau ini semua tidak dijadikan perhatian oleh kepolisian.
Tidak dijadikan koreksi dan tidak dijadikan prioritas kepolisian.
Untuk menjelaskan kepada masyarakat sekali lagi dalam konteks untuk memberikan penguatan kepada kepolisian.
Seharusnya dan dalam rangka untuk mencegah semakin biasnya informasi.
Bertebarannya berita-berita hoax, harusnya kepolisian mampu atau dapat menjelaskan ini gitu.
Mbak Yati, sudah 3 pekan berlalu.
Sudahkah menurut Anda waktunya dibentuk tim gabungan pencari fakta independen?
Ya, kami sejak awal memang ketika melihat dimensi dari peristiwa ini.
Termasuk latar belakang dari peristiwa ini yang kita tidak bisa lepaskan dalam konteks kontestasi pilpres atau pemilu.
Artinya ini ada hubungannya dengan latar belakang situasi politik yang ada.
Dan melihat dimensi serta kompleksitas peristiwa ini.
Ada dampak yang terjadi atas peristiwa ini.
Kami memang mendorong sejak awal dibentuknya tim pencari fakta independen.
Untuk mengungkap fakta-fakta peristiwa.
Termasuk untuk memberikan rekomendasi-rekomendasi yang relevan kepada penegak hukum dalam penyelesaian masalah ini.
Karena sekali lagi kita tidak bisa.
Menutup.

Peristiwa ini juga semakin, mohon maaf, semakin menguatkan polarisasi, dikotomi di tengah-tengah masyarakat.
Nah, jangan sampai karena kepolisian atau penegak hukum ataupun upaya pengungkapan kasus ini tidak berjalan dengan transparan.
Kredibel dan dilakukan secara netral dan independen.
Maka akhirnya memunculkan kembali polarisasi, dikotomi, dan ketidakpercayaan publik.
Oleh karenanya menurut kami yang paling utama solusi dari masalah ini adalah.
Bekerjanya satu tim pencari fakta independen yang terdiri dari lembaga-lembaga negara.
Yang mempunyai fungsi penyelidikan, fungsi pengawasan, fungsi korektif, pemantauan dan perlindungan gitu.
Dan kita punya lembaga-lembaga negara tersebut dan mereka semua bekerja berdasarkan mandat undang-undang.
Dan ini juga akan sangat membantu kepolisian nanti untuk bisa dipastikan proses hukum yang mereka lakukan itu.
Memang sesuai dengan aturan dan mekanisme.
Mekanisme yang ada. Karena sekali lagi kepolisian juga ada atau menjadi bagian dari peristiwa ini gitu.
Dalam satu sisi kepolisian adalah penegak hukum yang melakukan upaya pengamanan dalam demonstrasi.
Dalam satu sisi kepolisian juga menjadi penegak hukum untuk mengusut sejumlah peristiwa yang terkait dengan makar.
Terkait dengan rencana pembunuhan empat tokoh, sehingga kalau tidak ada mekanisme kontrol.
Kalau tidak ada satu tim independen, kami khawatir ini nanti tidak dapat menemukan fakta-fakta peristiwa yang seutuhnya.
Dan kedua, upaya-upaya penegakan hukum tidak berjalan sesuai dengan tujuan-tujuan dari hukum itu sendiri.
Baik, Mbak Yati Andriani, terima kasih sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia Prime News. Terima kasih, selamat malam.